PJ Bupati Penajam Paser Utara melakukan peninjauan posko Lebaran di Pelabuhan Penyeberangan Feri Penajam Paser Utara.
PJ Bupati memastikan arus mudik lancar dan tidak ada penumpukan penumpang.
PJ Bupati Kabupaten Penajam Paser Utara, Makmur Marbun, meninjau langsung arus mudik yang terjadi di Pelabuhan Kapal Klotok dan Pelabuhan Feri Penajam Paser Utara pada Minggu pagi.
Makmur Marbun didampingi Forkopimda Penajam Paser Utara melihat langsung arus mudik Lebaran tahun ini.
Sekaligus untuk memastikan kelancaran hingga tidak ada penumpukan penumpang yang terjadi di kawasan pelabuhan.
Dalam satu harinya, arus mudik di Kabupaten Penajam Paser Utara mencapai sekitar 1.000 penumpang.
Di mana tidak sedikit pemudik dari Kalimantan Timur yang akan menuju Kalimantan Selatan melalui jalur darat.
Juga menggunakan jasa penyeberangan kapal feri melalui Kabupaten.
Makmur Marbun juga menegaskan akan melakukan sejumlah pembenahan di kawasan Pelabuhan Penajam Paser Utara.
Sebagai salah satu gerbang menuju ibu kota Nusantara melalui jalur laut.
Iskandar Ahmad Dahlan, Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur.